Kepolisian dan Dinas Perhubungan meningkatkan pengamanan di jalur wisata Puncak.
Menyusul insiden kecelakaan beruntun yang menewaskan 4 orang Sabtu lalu.
Pasca kecelakaan beruntun di turunan Selarong Puncak Bogor, Jawa Barat.
Kepolisian dan Dinas Perhubungan Bogor Senin pagi menggelar razia kendaraan pariwisata di Simpang Gadog.
Target razia terutama kendaraan besar seperti bus pariwisata.
Selain memeriksa kelengkapan surat izin kendaraan dan SIM pengemudi,
Petugas juga mengecek kelaikan armada transportasi massal ini, terutama kondisi rem kendaraan.
Sejumlah kendaraan yang tertangkap razia ternyata tak dilengkapi surat memadai.
Polisi pun memberikan tilang untuk pelaku pelanggaran.
Termasuk untuk pengemudi yang tidak dapat menunjukkan bukti uji kir yang masih berlaku.
Bukti ujikir yang dibawa pengemudi masa berlakunya ditemukan sudah kadaluarsa.
Dalam razia aparat gabungan ini, 15 pengemudi bus ditilang dan 6 bus ditahan di unit penanganan kecelakaan lalu lintas Polres Bogor.
Razia digelar untuk mengantisipasi kecelakaan akibat kondisi kendaraan yang tidak layak jalan.
Harus lengkap SIM STNK-nya. Bapak tahu kejadian kemarin kan? Yang bisnya remblong ya, itu juga sama nggak ada STNK-nya. Bapak juga ini nggak ada STNK-nya.
Ya.
Sekarang sudah lewat dari 14 hari ya.
Berarti dianggap tidak ada.